Dua orang tersangka berinisial BC dan VS dihadirkan di Mapolda Kalimantan Tengah Kamis pagi.
Keduanya ditangkap petugas di Jakarta pada awal Maret lalu setelah adanya laporan 95 orang korban investasi ilegal.
Selain mengamankan sejumlah berkas, dari hasil pengembangan, petugas juga menyita dua unit kendaraan.
Satu mobil dan satu sepeda motor untuk dijadikan barang bukti.
Setiap korban mengalami kerugian bervariasi, mulai dari 200 juta sampai 700 juta rupiah.
Sehingga dari 400 orang yang menjadi korban penipuan, total sementara sebesar 36 miliar rupiah.
Kedua pelaku yang kini berstatus tersangka bakal dijerat pasal berlapis dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2014.
Tentang penipuan dengan ancaman hukuman maksimal 10 tahun dan denda 10 miliar rupiah.
Jadi iming-imingnya 20% per bulan.
Dari jumlah investasi, Pak.
Ya, dari jumlah investasi.
Sementara itu, ratusan korban yang diwakili kuasa hukum mendatangi Bareskrim Mabes Polri untuk membuat laporan polisi.
Mereka melakukan pelaporan terkait investasi Fahrenheit yang menimpa 137 korban dengan kerugian total mencapai 37 miliar rupiah.
lagi lagi kami dari lq indonesia law firm mengapresiasi mabes polri
Law Firm mengapresiasi Mabes Polri dan teman-teman penyidik. Kami menyerahkan semuanya dan kami mempercayakan kasus ini akan segera ditindak dan.
Sebelumnya, Jaksa Agung Tindak Pidana Umum telah menerima surat perintah dimulainya penyidikan terkait kasus robot trading Fahrenheit dengan tersangka Henry Susanto.
Tim Liputan CNN Indonesia.